Nyangka lu mau minta maaf. Gue seneng lu pengen semuanya berakhir dengan damai. Jujur, kalau cara lu kayak gini, kita Klub Warrior pasti maafin kok.
Ini adalah awal perdamaian antara geng serigala sama klub warrior.
Jeblosin gue di penjara setahun yang lalu. Gue akan bales dengan hal yang setimpal, Boy. Lo inget itu. Ngapain lo di sini? Tuh, tuh, tuh, tuh. Benjol di kepala gue nih. Yan, apaan sih lu? Pagi-pagi udah teriak-teriak aja. Mimpi apa sih gue?
Semalam bangun-bangun denger suara lo. Oh, bangun tidur ngejeledak begini gua. Lo berdua kenapa di sini sih? Boy itu ke mana? Boy ke mana?
Boy ke mana? Pala gua nih benjol.

Minta tolong itu baik-baik. Kayaknya tata krama lu minus E deh. Harus sopan santun minta tolong tuh.
Mendingan kita cabut aja deh. Lu gak kasihan apa sama kuping kita berdua pagi-pagi denger.
Gue udah cari di kamar gak ada.
Di sini juga gak ada.
Lo tuh umurnya masih muda.
Tapi kok udah pikun.
Mau Bibi siapin sarapannya sekarang?
Bibi lihat nggak ya ada plastik obat?
Di sekitar sini.
Ketinggalan di mobil kali, Non.
Enggak, Debbie, udah aku bawa turun kok.
Nah, aku tuh sempet ngobrol sama Kak Deyan di sini.
Terus perasaan plastiknya.
Udah aku taruh tas, abis itu aku ke kamar.
Tapi kok aku cari-cari gak ada ya?
Maaf ya Non, Bibi nggak tahu.
Habis plastiknya geletakan di lantai, Non.
Jadi kan Bibi kira itu sampah.
Kok dibuang sih, Bi?
Harusnya kan Bibi cek dulu di dalamnya ada apa.
Abis itu baru dibuang kalau emang sampah.
Bibi lebih hati-hati lagi deh, Non.
Yaudah deh, Bi.
Kalau gitu aku sarapannya di luar aja gak apa-apa.
Sekalian aku ke rumah sakit nanti.
Mau bawa mobil tapi males juga ya.
Gak usah deh.
gak usah deh
gak usah deh
Lu ke mana aja sih?
Lo tau gak pagi ini gue dapet sarapan apa?
Gue jatuh dari tempat tidur.
Udah gitu dengerin omelan si Sila tuh.
Nggak, pertanyaan gue emang dia masih bisa ngomel, kan lagi sakit.
Elah, Boy itu sakitnya drama.
Kali orang tadi kelihatannya sehat-sehat aja kok.
Dia tuh sakit karena terlalu sayang sama lo kayaknya.
Alah, apaan sih?
Tapi apa pun itu makasih ya.
Berkat kalian berdua, gue selamat dari omelannya dia.
Yang ada dapat sapaan pagi terindah.
Mau disiapin sarapan apa pagi ini?
Udah, gak usah berantem, kebiasaan deh.
Oh iya, tadi gue ketemu sama Mondi.
Soal penyerangan itu dia udah jelasin ke gue.
Ternyata benar itu ulah anak geng serigala.
Ya tujuannya nggak lain nggak bukan.
Main adu domba.
Pengen klub warrior sama geng serigala perang.
Emang bener-bener nih anak geng serigala mau ngibarin bendera perang sama kita.
Udah ladenin aja lah, Boy.
Biar mereka tahu kita siapa.
Kalau mereka udah kalah, baru mereka kapok.
Emang gue udah selesai ngomong?
jangan lah ya
Nah, gue jadi tahu nih.
Pasti gara-gara ini kan.
Lu kemarin nekat untuk nguntit ke base camp mereka.
Lu diem diem pergi sendirian ke sana.
Terus lu ketahuan makanya lu dikejar-kejar.
Jadi gitu ceritanya.
Emang dasar combro.
Lo tuh gak usah nekat bisa gak sih, Yan?
Jangan sok jagoan gitu.
Ntar nih kalau ada apa-apa.